Negosiasi PT Freeport Indonesia dengan pemerintah memasuki tahap selanjutnya.
Sebelumnya Freeport enggan menerima status izin usaha pertambangan khusus dari pemerintah.
Sebagai pengganti kontrak karya karena tidak sepakat dengan beberapa ketentuan.
Pihak Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Rabu sore mengatakan.
Ada kemajuan pembahasan tentang masalah Freeport Indonesia.
Kemajuan negosiasi ini tampak setelah Direktur PT Freeport Indonesia Clementino Lamuri.
Bertemu dengan Direktur Jenderal Mineral dan Batubara Kementerian ESDM, Bambang Gatot Aryono.
Meski enggan mengungkapkan secara mendetail kepada Detik Finance.
Bambang menyatakan ada kemajuan positif terkait dengan kelanjutan operasi perusahaan tambang.
Asal Amerika Serikat ini di Papua.
Meski demikian, akan ada pembahasan lanjutan dan masih belum ada hasil negosiasi yang konkret.
Antara Freeport dan pemerintah.